Yolan berencana berangkat ke Denpasar, Bali bersama keluarganya.
Ia sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, Banten, Selasa pagi.
Yolan dan rombongan tidak mempersiapkan bukti negatif tes COVID-19 sebagai syarat penerbangan.
Karena sepengetahuannya peraturan tersebut sudah dihapus.
Namun ternyata pembebasan tes COVID bagi pelaku perjalanan domestik belum berlaku pada Selasa ini.
Harapannya sih kita jadi harus dengar kebijakan dari mana gitu kan.
Kita lihat dari berita katanya kan tidak harus antigen, tapi nyatanya harus antigen.
Kita jadi telat ini.
Harusnya berangkat jam 6 pagi, kita reschedule jam 11 siang.
Penumpang lainnya, Nur Kumalasari, menyambut baik dihapuskannya aturan tes antigen dan tes PCR.
Sebagai syarat perjalanan.
Dan berharap hal itu segera diterapkan.
Bisa sih agak dipermudah aja untuk penerbangan.
Kan kita sudah melakukan apa yang dianjurkan pemerintah ya.
Sudah melakukan vaksin, sudah melakukan prokes.
Menurut Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan, Dr. Darmawali Handoko,
Berdasarkan rapat terbatas pimpinan.
Pihaknya masih menunggu edaran resmi pemerintah yang akan segera diterbitkan.
Di lapangan, syarat bukti tes antigen dan tes PCR.
Masih diterapkan kepada penumpang pesawat.
Untuk hal tersebut, pada hari ini karena belum keluar juga SE-nya, surat edarannya.
Yang meliputi hasil dari rapat tersebut, maka kami tetap menerapkan SE yang lama.
Yaitu di mana bahwa untuk para penumpang domestik yang belum lengkap vaksinasinya.
Itu diharapkan bisa melakukan pemeriksaan PCR untuk syarat perjalanan.
Kemudian untuk yang sudah melakukan vaksinasi lengkap.
Itu tetap dibutuhkan.

Dalam aturan baru, nantinya pelaku perjalanan domestik dengan moda transportasi apa pun.
Tidak perlu menunjukkan bukti tes antigen ataupun tes PCR.
Jika sudah mendapatkan dua dosis vaksin COVID.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.